Setelah mengikuti kejuaraan, atlet pencak silat asal kota Tegal, Jawa Tengah, Atifa Fismawati kembali ke Tegal pada Kamis siang.
Turun dari kereta api sekitar pukul 13.18 waktu Indonesia Barat, Atifa langsung disambut dan mendapat kalung bunga dari Wali Kota Tegal, Dedi Yon Supriyono.
Dari stasiun kereta api, Atifa bersama Dedi menggunakan kendaraan jeep terbuka berkeliling kota.
Sementara itu, iring-iringan rombongan mobil lain mengikuti di belakangnya menuju pendopo di kompleks Balai Kota.
Atifa Fismawati adalah warga Jalan Sakti, Kelurahan Debong Kidul, Kecamatan Tegal Selatan, Kota Tegal.
Atlet berumur 20 tahun ini tercatat sebagai mahasiswi semester ketiga Universitas Negeri Semarang.
Dalam kejuaraan pencak silat itu, ia berhasil meraih medali emas setelah mengalahkan pesilat tuan rumah Malaysia, Siti Syazwana, pada babak.
Final World Championship Malaysia minggu lalu. Mengucapkan selamat kepada Ananda Atifa Ismawati yang alhamdulillah ini Ananda Atifa.
atlet berumur dua puluh tahun ini tercatat sebagai mahasiswi semester ketiga universitas negeri semara
Mengharumkan nama baik bangsa Indonesia, Jawa Tengah khususnya Kota Tegal. Yang pasti bahwa kami dengan kemenangan Mbak
pada pertandingan semifinal atifa berhasil mengalahkan peserta dari uzbekistan dan pada babak final menang atas tuan rumah malaysia
atlet berumur dua puluh tahun ini tercatat sebagai mahasiswi semester ketiga universitas negeri semara
Pertandingan semifinal, Atifa berhasil mengalahkan peserta dari Uzbekistan dan pada babak final menang atas tuan rumah Malaysia.
Sempat mengalahkan berapa atlet? Dua atlet, dua atlet. Karena saya langsung dapat bye, langsung masuk semifinal. Atas prestasi yang diraihnya, Atifa mendapat bonus dari pemerintah Kota Tegal 50 juta rupiah ditambah.
Patungan Wali Kota Tegal dan aparatur sipil negara pemerintah Kota Tegal 50 juta rupiah. Dengan demikian, total bonus yang diperoleh 100 juta rupiah. Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.